Proses penyelidikan dugaan pemalsuan kualitas beras oleh PT Indo Beras Unggul masih berlangsung.
Sabtu siang sejumlah anggota kepolisian dari Polsek Kedung Waringin mendatangi kawasan pabrik.
Namun tidak memberikan konfirmasi lebih lanjut mengenai kedatangan mereka.
Pasca penggerebekan Kamis malam lalu, aktivitas gudang beras PT Indo Beras Unggul berjalan normal.
Lalu lalang kendaraan truk pengangkut beras masih beroperasi keluar masuk area pabrik.
Tidak terlihat pengamanan yang mencolok di sekitar kawasan pabrik.
Sejumlah karyawan juga masih terlihat melakukan aktivitas seperti biasanya.
Kini kasus dugaan pemalsuan kualitas beras ini masih dalam penyelidikan lebih lanjut oleh pihak kepolisian.
Dan saat ini sedang berlangsung konferensi pers terkait kasus dugaan pemalsuan kualitas beras PT Indo Beras Unggul.
Oleh juru bicara PT Indo Beras Unggul, Joe.
Cho Seng di kawasan Senayan, Jakarta. Kita akan langsung bergabung ke sana.
Jelas? Perlu. Ya, silakan. Dari mana, Mbak? Namanya? Dari Sardina dari Ya. Lalu kemarin itu kan terkait dengan penyegelan yang dilakukan pihak kepolisian. Mengapa sampai ternyata sampai pihak kepolisian itu yang ingin menyegel pabrik beras PT Ibu? Kemudian saat ini langkah apa selain klarifikasi ini, apakah sudah ada upaya hukum atau langkah
Hukum yang diambil gitu untuk tentunya.

Sendiri gitu. Jika.
Memang yang dituduhkan ini tidak benar. Terima kasih. Ada lagi? Rekan-rekan?
Jelaskan lagi soal
Yang disebut KPPU kan yang.

Lemak ya, kandungan lemak ya.
Fakaaue.
Ya. Karbohidrat sama protein. Protein. Ya. Mungkin bisa ditunjukkan dan mungkin lebih dijelaskan. Oke.
Mana? Kompas ya. Oke. Satu lagi? Dengan Mbak Angel ya?
Pengen dijelasin aja sih Pak.
Karena kan.
Pihak kepolisian.
Kepolisian bilang A, pihak.
Ibu bilang B.
kita kan masih
Sampai bisa polisi itu menyegel?
Itu kan kita miss di situ.
Kalau menurut polisi kan ini.
Bapak Ibu ini.
Nah, sebenarnya tuh gimana? Sebenarnya.
Tiga dulu ya.
Dari Sabrina dulu, Pak.
Yaitu tentang penyegelan mungkin yang diberikan garis polisi ya.
Langkah hukum apa yang sudah diambil oleh PT IPU?
Mungkin ini ada, terima kasih pertanyaan sangat menarik ya.
Mungkin sama, ada kemiripan dengan pertanyaan yang ketiga ya.
Jadi kami perlu menjelaskan bahwa.
Otoritas berwenang ini melakukan police line terhadap stok yang ada di gudang kami.
Penyegelan itu tujuannya adalah untuk mengamankan ya barang yang ada.
Tapi ini bukan berarti penyegelan.
Ya, sampai saat ini ini bukan penyegelan.
Ini adalah polis lain yang diberikan atas stok kami.
Yang menjadi temuan dari otoritas yang berwenang.
Ya, jadi sampai hari ini belum ada penyegelan yang dilakukan terhadap.
Dan kami sangat kooperatif dengan apa yang menjadi temuan maupun prosedur yang dilakukan oleh.
Teman-teman kami yang dari otoritas yang berwenang.
Dan kami masih menunggu ataupun mengikuti arahan selanjutnya dari pihak otoritas yang berwenang.
Jadi mengenai upaya hukum.
Kami belum melakukan upaya hukum apa pun.
Melainkan mau mengklarifikasi dan menjelaskan isu yang berkembang saat ini.
Ya, jadi dan kita mengklarifikasi dan kita juga akan mencari konfirmasi atas apa yang saat ini sedang terjadi gitu.
Bisa jelaskan.
Apa namanya, angka kecukupan gizi.
Ya, kalau kita lihat dari catatan sini yang sebelah.
Apa ini? Kalau di kemasan belakang.
Ini adalah sebelah kiri bawah ya.
Di kiri bawah ini sebetulnya kan ada dua angka yang kami cantumkan.
Yang sebelah kanan.
Itu adalah angka kandungan gizi.
Jadi jika
Jadi di sebelah kanan ini mencantumkan adalah angka kandungan gizi.
Dulu satu ya.
Yang sebelah kirinya.
Itu adalah angka kecukupan gizi.
Nah, angka kandungan gizi ini dilakukan dengan melalui hasil lab.
Lab dari laboratorium terakreditasi.
Jadi produk kami.
Mengandung nilai gizi yang tercantum di dalam angka ini.
Salah satunya adalah karbohidrat sebanyak 77 gram.
Lemak tidak ada dan protein 9 gram.
Jadi di dalam 100 gram beras ini.
Ada terdapat 74 gram karbohidrat.
Saya ambil contoh karbohidratnya saja ya.

Kemudian kita hitung apakah ini mencukupi atau memenuhi angka kebutuhan gizi yang ditentukan oleh BPOM ini.
Dari acuan label.
Acuan kecukupan gizi di dalam label yang akan dicantumkan.
Nah, di dalam ketentuan yang dikeluarkan oleh BPOM bahwa angka kecukupan gizinya adalah 300 gram.
Sedangkan yang kami miliki adalah 74 gram.
Jadi ini adalah dua informasi yang menjelaskan produk, apa namanya.
Kandungan gizi dan nilai gizi ini.
Angka kecukupan gizi dan kandungan gizinya.
Hasil temuan atau hasil analisa yang dilakukan oleh

Otoritas berwenang.
Masih sejalan dengan angka kandungan gizi yang seperti kami cantumkan.
Jadi pada dasarnya mungkin ini adalah ketidakakuratan membandingkan angka yang kami sebutkan di sini.
Bahwa AKG, angka kecukupan gizi,
Tidak dibandingkan langsung dengan kandungan gizinya.
Ya, saya pikir itu.
Sudah jelas ya.
Ada lagi yang ingin ditanyakan?
Iya, nggak apa-apa. Saya mau nanya, ini kan sebenarnya nih segmentasi dari ayam jago ini berasnya kan orang bilang beras premium gitu. Nah, ketika menyebut ini premium, ada nggak
Waktu ngambil gabah dari petani itu persyaratan khusus gitu yang disyaratkan sama PT Ibu sendiri untuk menggunakan berasnya. Saya pengen tahu jenis.
Gabah apa yang diambil sampai hitungan produksinya. Sebenarnya tadi kan pernyataan.
Menarik ini yang bilang hanya menentukan harga.
Sampai B2B mungkin ke retailnya. Sebenarnya dari PT Ibu.
Berapa sih harga jual?

Kepada
Pada mitra.
Proses produksinya itu kayak gimana? Terus yang ke
Kedua itu tadi lab yang dipakai.
Apa ya? Kenapa bisa beda sama yang polisi?
sebenarnya dari pt ibu itu berapa sih
Dapat.
Apakah
Beda gitu. Dua itu aja.
Ya.
tadi yang dipakai apa ya
Dipanggil di sini.
Kaki silang.
lihatnya apakah itu
Ya.
Untuk mengklarifikasi aja.
Bahwa PT Inpuri juga melakukan persaingan atau monopoli.
Hingga menimbulkan persaingan yang tidak sehat.
Kalau boleh tahu.
Klarifikasi sebenarnya ketika PT Inco membeli gabah tersebut dari petani, berapa sih?
Sarannya dan apa?
Petani ini juga diberikan kesempatan untuk melakukan atau memberikan harga jualnya itu kepada penawar.
Oke, masih ada.
oke masih ada
Nggih.
Ada lagi yang mau tanya? Oke.
Selama kasus ini.
Dari mana, Mbak? Namanya? Namanya?
Selama kasus ini, Pak.
Terus dari kasus ini sendiri itu potensi kerugian.
Ke TPS pun.
Sampai berapa ya, Pak?
Kontribusi beras sendiri ke TPS kan 17.
Oke. Iya.
Pertanyaan Mas Adi dulu ya.
Jadi kembali lagi saya mau menegaskan sekali lagi bahwa.
PT Ibu menjual.
Sesuai dengan SNI.
Itu berbeda ya.
Mengatur deskripsi mutu.
Berdasarkan parameter fisik.
Tidak ada kaitannya dengan.
Yang kita berikan kepada.
Ataupun beras yang kami beli.
Ya, tentunya juga mengacu.
Akhir yang harus.
Jadi IR64 itu.
Menjadi beras medium dan.
Bisa menjadi beras premium.
Itu bukan bicara.
Deskripsi mutu yang diatur.
Melalui SNI adalah berbicara adalah.
Ada nanti teman-teman.
Media bisa melakukan.
BSN ini, Badan Standar Nasional ini.
Mengenai bagaimana sih.
Parameter mutu yang ditentukan oleh
Jadi SNI itu.
Menentukan ada yang namanya beras premium.
Mutu medium 1, medium 2.
Dan medium 3. Itu dulu ya.
Jadi dalam kami.
Menentukan pembelian gabah itu.
Juga akan mengacu kepada.
Hasil akhirnya itu akan memenuhi.
SNI itu sendiri.
Harga jual kepada mitra bisa.
Sekali lagi di yang tadi.
Ya, demikian tadi konferensi pers yang masih
Berlangsung dari penjelasan.
Oleh perwakilan ataupun juru bicara.
Indo Beras Unggul yang masih.
Berlangsung saat ini di kawasan Senayan.
Di Jakarta. Dan memang
Pemeriksaan kasus pemalsuan beras.
Oleh PT Indo Beras Unggul atau
IBU di Bekasi, Jawa Barat masih dilanjutkan.
Namun polisi belum menetapkan.
Satupun tersangka. Sementara itu masyarakat.
Diimbau agar terus waspada terhadap
Beras palsu yang masih tersebar di berbagai
Wasisto mengatakan.
Orang saksi sudah diperiksa oleh Satgas.
Lapangan, namun belum ada yang
Dinyatakan sebagai tersangka. Saksi-saksi.
Itu terdiri dari tingkat petani,
Pedagang hingga ke pabrikan.
Setio juga mengimbau masyarakat.
Lebih waspada karena dua.
Merek beras yang dipalsukan, Maknyus.
Dan juga ayam jago memiliki.
Kadar gizi berbeda dengan yang
Tertera di kemasannya. Hal ini disebabkan
Oleh penggunaan beras kualitas.
Subsidi oleh PT IBU.
PT IBU membeli gabah kering.
Langsung dari petani dengan harga.
Lebih tinggi. Oleh karena itu,
PT IBU dapat dikenai sanksi sesuai.
Dengan Undang-Undang Pangan.
Perlindungan konsumen, serta persaingan curang.
Terkait dengan beras yang
Di PT IPU memang.
Itu beras IR 64.
Petani mendapat subsidi.
Dari pemerintah untuk benih.
Kemudian pupuk, kemudian.
Ini dari pemerintah. Itu.
Menurut Menteri Pertanian sampai
Sekitar 30 triliun.
Untuk subsidi itu saja.
Ini juga seharusnya.
Keuntungan itu diterima.
Atau middleman juga.
Intinya kalau saya boleh mengatakan.
Middleman-nya senyum, konsumen juga senyum.
Jadi jangan ada yang cemberut.
Karena kita juga.
Pengen ini menjadi.
Margin profit yang
Terdistribusi dengan wajar.
Menuju ekonomi yang berkeadilan.
Yayasan Lembaga Konsumen Indonesia atau
Ylki belum mendapat pengaduan dari konsumen.
Terkait beras kelas medium yang dijual.
Dengan harga premium. Meski begitu,
YLKI meminta pemerintah untuk menarik
Peredaran beras kemasan merek Maknyus.
Dan ayam jago dari pasaran.
Soal kebenaran itu yang.
Justru polisi yang harus membuka.
Kepada publik apakah.
Itu beras yang subsidi.
Kemudian dijual secara premium.
Itu kan menurut saya memang terlalu dramatis. Ya.
Tapi yang terpenting kan.
Undang-Undang Perlindungan Konsumen.
Dari sisi labeling itu apa yang
Di dalam bungkus harus sesuai.
Dengan label yang ada di bungkus itu.
Jadi kalau labelnya A ya.
Isinya harus A, tidak boleh ditulis A.
Isinya B. Nah, itu yang.
Konteks pelanggaran di dalam.
Undang-Undang Perlindungan Konsumen terhadap
Yang melanggar itu.
Melalui pesan singkat, Komisaris.
Utama PT Tiga Pilar Sejahtera.
Membantah beberapa isu yang ditujukan pada
Anak perusahaannya PT Indo Beras Unggul.
Terkait penggunaan beras.
Beras varietas ini sudah lama digantikan.
Dengan beras varietas Ciherang.
Kemudian kembali diganti.
Dengan Inpari. Selain itu,
Menurut Menteri Pertanian era SBY ini.
Beras IR 64 tidak.
Disubsidi. Ia juga mengklaim.
Beras yang sudah dijual.
Juga sudah sesuai dengan standar.
Nasional Indonesia atau SNI.
Anton membantah anak perusahaan.
Telah merugikan negara hingga ratusan triliun.
Karena keuntungan perusahaan PT.
Pilar Sejahtera Food Tbk.
Hanya 4 triliun rupiah per tahun.
Anton juga menyesalkan penerapan SK.
Mendak terkait harga eceran.
Tertinggi yang ditandatangani pada 8.
Penerapan SK ini hanya berlangsung 2 hari.
Setelah ditandatangani sehingga.
PT Indobras Unggul tidak dapat.
Dan kembali kita akan bergabung dengan konferensi pers.
Yang dilakukan oleh PT Indobras Unggul.
Yang diwakili oleh juru bicara PT Indo Beras Unggul.
Jo Chong Seng di kawasan Senayan, Jakarta.
jo chong seng di kawasan senayan jakarta
Itu kalau kita hitung kasarnya.
Panen yang ada.
dengan kapasitas kami yang ada saat ini
Dengan kapasitas kami yang ada saat ini, tidak.
Antara harga yang kami
Para penggiringan lainnya lakukan.
Seolah-olah tidak bisa bersaing.
Gabah yang kami beli.
Yang berbeda dengan.
Tentu berbeda dengan sertifikat.
Yang dilakukan oleh.
Penggilingan-penggilingan lain. Jadi tidak bisa dibandingkan.
Secara langsung bahwa.
Dengan spesifikasi khusus dengan.
Gabah yang tanpa.
Spesifikasi yang jelas.
Yang dilakukan oleh penggilingan lain.
Jadi ini adalah dua hal yang tidak bisa.
Dibandingkan bahwa apakah kami menyebabkan.
Menghambat persaingan atau melakukan.
Tindakan monopoli. Kalau tindakan monopoli.
Tadi saya sudah jelaskan bahwa.
Mencerminkan ada unsur monopoli.
Di situ ya, dari harga.
Tidak ada unsur yang kami
Menghalangi atau membuat.
Penggilingan lokal tidak mampu bersaing karena.
Gabah yang kami beri, yang kami.
Beli adalah sesuai dengan.
Standar yang akan memenuhi.
Ya, mungkin itu.
Diberi hak tawar atau menawarkan.
Ya, pasti dong.
Jadi para petani.
Mau beli, mau jual kepada
Penggilingan kami atau penggilingan lokal.
Yang ada sesuai dengan.
Kriteria-kriteria dari masing-masing.
Penggilingan. Jadi kami.
Melakukan apa namanya?
Satu tindakan yang.
Situasi ini apakah mempengaruhi
Dan potensi kerugian saya pikir mungkin.
Adalah bagaimana sore.
Ini saya hanya ingin menjelaskan kepada
Yang terkait ini jadi.
Saya pikir ada baiknya kita fokus.
Karena saya pikir potensi.
Secara prinsip kami sudah.
Memberikan update kepada.
Kami sudah memberikan update ya.
Tidak melakukan pelanggaran.
Namun karena ini terkait dengan
Fokus ke sana, fokus terhadap.
Penjelasan itu, maka kita.
Batasin pertanyaan ini adalah dalam hal.
Isu ataupun berita yang.
Terakhir ini. Ya, saya pikir itu. Mungkin.
Bisa keep dulu pertanyaan. Kita
Persoalan yang lainnya.
Bisa jelaskan di lain waktu.
Kalau sedikit konfirmasi kan berarti.
Bagi perusahaan untuk.
Jelasin lagi tentang.
Permasalahan ini di lain waktu itu.
Sampai ke PT Bursa Efek.
Apa hanya kepada
Public expose aja atau bagaimana ya?
Karena kan juga kalau dilihat dari.
Masalah ini kan dia juga udah ngaruh.
Sampai ke sahamnya sampai kena.
Auto rejection itu apakah akan di
Diamkan saja karena masih ada potensi untuk kelanjutannya.
potensi untuk lanjutkan
Nah, ya seperti tadi saya sudah.
Sampaikan ya bahwa kita sudah memberikan.
Update kepada investor maupun.
Lembaga keuangan yang.
Nah, mengenai hal-hal lain.
Jadi update sudah kita.
Berikan dan kami ingin menegaskan.
Melakukan pelanggaran. Oleh sebab
Tetap masih menunggu.
Dan bekerja sama dengan
Otoritas berwenang sesuai dengan.
Arahan mereka. Gitu ya.
Artinya ketika mereka dalam rangka.
Mutu beras yang dia jual, mereka membeli.
Kemudian Pak, yang kedua.
Kita informasi di belakang adalah soal keadilan, mengingat tingginya margin yang diambil dari di rantai distribusi. Artinya petani sebagai produsen.
Dan penghasil tidak mendapatkan keuntungan yang lebih.
sekarang pt ibu ini masih berjalan normal atau berhasil seperti biasa
Menyambung sih yang tadi masih berhubungan pertanyaan pertama tadi, saya cuma pengen nanya, apakah PT Ibu nih merasa ada persaingan bisnis di balik penggerebekan kemarin itu? Ya, jadi setelah kemarin ada penggerebekan itu, kemudian sekarang PT Ibu ini masih berjalan normal produksinya seperti biasa atau bagaimana kemudian di outlet-outlet? Oke. Nah.
Ya, jadi pada saat kesempatan ini kami hanya akan memberikan klarifikasi tentang isu yang berkembang.
Dan kami tidak berada dalam posisi untuk menilai adil tidaknya tindakan Satgas ini.
Tentu ya otoritas berwenang mempunyai dasar tertentu.
Tentu dalam menentukan pemeriksaan dan lain-lain.
Dan itu adalah dalam rangka mereka melaksanakan tanggung jawabnya.
Yang ingin kami jelaskan adalah bahwa hari ini kami jelaskan bahwa kami tidak melakukan satu pelanggaran.
Dengan penjelasan kami yang tadi ini.
Dan perihal karena tidak melakukan pelanggaran.
Dan bahwa pabrik kami ini tidak disegel.
Ya, saya mau tegaskan lagi, bukan disegel ataupun disita.
Tetapi stok kami adalah diberi polis lain.
Untuk proses lebih lanjut dari otoritas berwenang.
Ya, dengan demikian kami masih tetap melanjutkan kegiatan operasional sebagaimana biasanya.
Sampai ada keterangan.
Lebih lanjut dari otoritas yang berwenang.
Nah, perihal ketidakadilan dan lain-lain.
Sudah kami jelaskan bahwa disparitas harga yang disebutkan.
Kami juga sampaikan bahwa kami hanya menentukan keputusan apa.
Menetapkan harga di tingkat mitra yang berhubungan langsung dengan kami.
Dan kami menetapkan harga yang sangat wajar.
Dengan demikian kami pun juga berharap.
Ya, walaupun kami tidak memiliki kuasa menentukan harga eceran konsumen.
Tentu dengan margin yang kami berikan wajar kepada
Kami pun berharap bahwa mitra-mitra usaha kami yang berhubungan langsung dengan konsumen juga bisa memberikan harga yang wajar.
Perihal harganya apakah itu merugikan konsumen.
Konsumen mempunyai pilihan dengan
Membandingkan dengan produk-produk yang ada di pasar.
Ya, silakan mereka membandingkan bahwa.
Bagaimana kompetitor ataupun produk-produk lain beras yang lain yang ada di pasaran.
Sesuai dengan deskripsi mutu.
Ya, deskripsi mutu yang ada ya kembali lagi.
Konsumen yang memiliki hak untuk memutuskan.
Apakah mereka bersedia membeli harga tertentu.
Di toko tertentu.
Dengan spesifikasi mutu tertentu.
Kira-kira itu penjelasan kami.
Ya, mudah-mudahan teman-teman media, ya saya yakin ya.
Satu ya terakhir ya.
Oke. Mengenai kapasitas produksi.
tadi saya sudah mengatakan
Sudah sampaikan.
Saya fokuskan kepada Indobras Unggul saja dulu ya.
Jadi kapasitas PT Indobras Unggul adalah
Yang berjalan saat ini adalah 4.000 ton per bulan.
Jika kapasitas PT Indobras Unggul 4.000 ton beras per bulan ini.
Dibandingkan dengan total konsumsi beras nasional saat ini.
Total perkiraan total konsumsi nasional itu kira-kira.
Jadi bisa per bulan ya, sama-sama kita membandingkan per bulan ya.
Jadi kapasitas produksi yang PT Ibu yang berjalan saat ini adalah 4.000 ton per bulan.
Kita bandingkan dengan total konsumsi nasional Indonesia per bulan.
Nah, silakan teman-teman media menilai sendiri.
Apakah itu dikatakan sebagai oligopoli, monopoli, atau lainnya.
Secara perhitungan maupun dengan jaringan yang kita miliki saat ini,
Silakan teman-teman media menilai sendiri.
Apakah ini memenuhi unsur monopoli ataupun oligopoli yang dimaksudkan.
Terima kasih teman-teman sudah hadir.
Semoga penjelasan dari Pak Asen cukup jelas dan bermanfaat bagi para pembaca dan pemirsa teman-teman sekalian.
Di media teman-teman sekalian.
Baik, terima kasih.
Silakan, ada makanan dan minuman di belakang yang bisa diambil.
Demikian konferensi pers yang telah selesai dari PT Indo Beras Unggul.
Terkait dengan adanya isu mengenai beras.
Dengan kualitas palsu seperti itu.